Sementara itu, rumah petinggi Sunda Empire Nasri Banks dan Ratna Ningrum di Margahayu, Bandung, Jawa Barat terlihat sepi pada Jumat pagi.
Bertempat di Kompleks Kopo Permai 1, Margahayu, Bandung, rumah Perdana Menteri dan Kaisar Sunda Empire Nasri Banks beserta sang istri Ratna Ningrum tampak sepi.
Ada 3 unit sepeda motor di depan rumah dengan pagar terkunci gembok dan lampu menyala.
Nasri Banks beserta Ratna Ningrum menempati rumah bercat hijau muda ini sejak 2 tahun belakangan.
Dalam keseharian, pasangan petinggi Sunda Empire ini dikenal tertutup dan kurang bersosialisasi dengan tetangga.
Diketahui rumah kontrakan tersebut dihuni oleh Nasri Banks dan Ratna Ningrum serta anak-anak mereka.
Saya juga memang ya nggak nyangka sama sekali dia itu ada di sini tuh ada kerajaan Sunda Empire.
dia sebagai perdana menteri
Dia sebagai Perdana Menteri.
Mengukuhkan sebagai Perdana Menteri.
Terus istrinya sebagai ratu apa tuh?
Ajeg apa gitu lah.
Nggak tahu lah.
Dia orangnya pun gimana ya?
Kurang sosialisasi ya.
Dengan masyarakat, dengan kita-kita, tetangga-tetangga kurang gitu.
Kurang sosialisasi sama sekali.
Pak, selamat pagi.
Dia sambil pegang HP gini aja.